Nah, ada informasi menarik lainnya untuk Anda.
Banyak cara untuk mengekspresikan rasa bangga akan budaya Indonesia.
Salah satunya melalui kreasi kuliner.
Bayangkan bagaimana jika coklat nih bersatu dengan komoditas dari alam Indonesia, yaitu batik.
Iya, nah salah satu gerai coklat terkemuka di Jakarta mengkreasikan ide ini menjadi coklat berhias motif batik dalam bentuk tas tangan dan juga dalam bentuk sepatu.
Nah, Anda penasaran? Coba kita lihat seperti apa liputannya.
Salah satu partisipan dalam acara ini adalah Dapur Coklat.
Gerai Coklat yang membuka mini stand khusus untuk acara ini.
Produk tematik yang mereka buat kali ini adalah tas, sepatu, dan coklat preline yang dihias motif batik.
Tentunya semua terbuat dari coklat dan dapat dimakan.
Jadi coklat itu tidak hanya untuk makanan, tetapi juga coklat itu.
Mempunyai seni. Contohnya seperti produk yang ada di sini ya Mbak ya.
Ini ada high heels, lalu di sini juga ada handbag, lalu di sini ada cookies, terus ada coklat-coklat kecil, dan ini semuanya temanya batik.
Proses pembuatan tas batik coklat dari mulai proses melelehkan coklat compound yang menjadi bahan dasar.
Hingga pencetakan dan pendinginan memakan waktu 45 menit hingga 1 jam.
Pembuatan batik coklat ini juga tidak dilakukan oleh sembarang chocolatier karena membutuhkan teknik khusus.
Kesulitannya sendiri adalah memang kita sendiri harus membuat pattern terlebih dahulu. Setelah itu kita membuat molding.
Dan memerlukan skill khusus karena menghandling coklat itu tidak mudah.
Patternnya sendiri adalah ada parang, ya kan? Lalu di sini juga ada motif-motif sedikit seperti kawung dan beberapa ukiran-ukiran.
Ya memang ini adalah batik Jawa ya.
Nah, untuk pemilihan warnanya sendiri kita memilih warna-warna klasik.
Nah, ini sebenarnya tetap coklat, cuma memang menggunakan pewarna yang memang khusus untuk coklat.
Ya, pewarna itu berasal dari cocoa butter sehingga aman untuk dikonsumsi.
Pemilihan bentuk tas dan sepatu yang dihias dengan motif batik ini dipilih dengan alasan batik yang identik dengan dunia fashion.
Dapur Coklat membandrol tas dan sepatu coklat bermotif batik ini seharga

Manggar Fatani, Jakarta.